Tapi Mas Rizal, gue pengen tahu deh secara ilmiah ya, orang di saat berpuasa itu apa yang dilakukan tubuh, proses tubuh?
Apakah dia membersihkan, mendetoksifikasi apa yang di dalam tubuh atau justru melakukan hal-hal yang lain?
Oke, jadi itu ya terkait dengan kata-kata detox itu kan agak ini ya, apa namanya, engaging ya.
Pasti kayak orang Menjanjikan gitu kan ya. Menjanjikan.
Padahal kalau dari segi ilmiah memang itu pro kontra, tapi lebih banyak studi bahwa mengatakan sebenarnya puasa nggak puasa itu tetap bisa detox tubuh kita.
Karena kita punya nama ginjal, punya namanya paru-paru, punya namanya kulit, itu semua mengeluarkan racun dalam tubuh.
Jadi puasa nggak puasa tetap kita akan mendetoks.
Jadi ketika kita puasa kita kan nggak makan di Indonesia 14 jam ya.
Nah, ketika kita makan, terakhir makan, kemudian 4 jam, itu tubuh mulai membakar.
Kalori dari makanan yang kita makan. Gitu.
Nah, setelah lewat 12 jam, tubuh kita mulai menggunakan karena cadangan energinya habis dari makanan, dari gula darah.
Maka mulai setelah 12 jam, 10 sampai 12 jam, kita mulai menggunakan lemak di dalam tubuh kita sebagai sumber energi.
Jadi sebenarnya puasa itu bisa menjadi salah satu alternatif, bukan satu-satunya, bukan yang paling spesial.
Tapi salah satu alternatif untuk kemudian kita juga momen untuk menurunkan berat badan.
Rontoklah tuh lemak-lemak sehingga turunlah berat badan.
Cara yang baik buat teman-teman buat diet.